Jangan sedih dong.
Harusnya kamu itu bahagia sekarang.
Terus dia bilang.
Aku disuruh tinggal di sini.
Tapi aku bener-bener takut, Ma.
Jangan selama itu Nino urus.
Percarain aku sama dia, Mas.
Besok mama antar kamu.
Kamu tenang ya.
Saya Laras dari panti.
Ada apa ya?
Saya cuma mau mengabarkan aja.
Bahwa jadwal kunjungan dinas sosial.
Hari esok, Pak.
Oh iya begitu, Bu.
Jam berapa ya kira-kira?
Jam 10 pagi, Pak.
Dan seperti kesepakatan kita dari awal.
Kali ini sama Raina ya, Pak.
Itu artinya gue harus bawa Rena ke rumah ini tanpa sepengetahuan mama.
Karena nggak mungkin mama ikut.
Mama kan gak tahu kalau gue udah nikah.
Besok saya tunggu di rumah ya, Bu.
Terima kasih banyak.
Sayang, kaki kamu masih sakit ya?
Nggak usah peduliin aku.
Silahkan kamu ambil barang barang kamu.
Mulai sekarang kamu tinggal sama orang tua kamu.
Kasih kita waktu sebulan untuk berpikir.
Apa rumah tangga kita ini masih bisa dipertahankan?
Atau jalan keluarnya.
Enggak. Sayang, aku nggak.
Gak mau, sayang. Nino, Elsa.
Seperti itu karena dia.
gue mau bareng
Mencintai kamu. Ma, cinta.
iya dia evolving ya
Membahagiakan, Ma. Bukan penuh.
Aku cinta sama kamu, aku gak mau pisah.
Hargain keputusan aku.
Aku gak mau pisah.
Aku gak mau hidup tanpa kamu, sayang.
Nino, ayo cepet bawa ke rumah sakit.
Terus belum makan.
Suster, siapkan alat USG-nya.
Keluarga Ibu Elsa.
Saya ibunya dan ini suaminya.
Penyebab Ibu Elsa pingsan itu.
Karena Ibu Elsa sedang hamil.
Iya, Pak, Bu.
Tolong dijaga kandungan istrinya ya, Pak.
Dan satu lagi.
Hindari stres ya, Pak ya.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Kalau gitu permisi ya Pak, Bu.
Keputusan kamu ya.
Elsa melakukan semua itu.
Pasti mama yakin itu karena hormonal.
Jadi dia ketakutan sekali.
Kamu itu kembali lagi sama Andin.
Jangan sampai kemarahan kamu.
Dan membahayakan kandungannya.
Jangan sedih dong.
Harusnya kamu itu bahagia sekarang.
Kamu sama Nino sebentar lagi akan punya anak.
Tadi dokter yang ngomong.
Kamu seneng kan denger aku hamil?
Apa kamu masih mau pisah sama aku?
Nino sudah berpikir ulang.
Kalian gak akan pisah.
Dan tentu saja.
Kalian tidak akan pernah bercerai.
ketika kamu berdua
Betul begitu kan, Nino?
Makasih ya, sayang.
Aku akan jadi istri.
Yang lebih baik lagi buat kamu.
Apalagi aku lagi hamil sekarang.
Aku seneng banget.
Aku seneng. Iya, mama juga seneng banget.
Mama udah gak sabar.
Sebentar lagi mama berarti punya cucu.
Gak boleh nangis ya.
Wah, anak papa cantik sekali.
Udah makan belum?
Makannya pintar gak sih?
Pinter banget, Pak.
Waduh, anak papa makannya pintar sekali.
Kalau pintar kayak gini nanti dikasih hadiah.
Selamat pagi ya.
Aku mau ngajak Rena jalan-jalan.
Gak apa-apa ya.
Oma juga mau jalan-jalan.
Mama tuh mau beli mainan buat Reina.
Nanti supir kamu anterin mama ya.
Sus, temenin mama ya.
Mau jalan-jalan sama papa?
Dah, have fun ya sama papa kamu ya.
Ya udah, Oma sama Suster juga mau jalan-jalan.
Kita udah sampai.
Ini rumah siapa, Pa?
Ini rumahnya Rena dong.
Kan rumahnya papa rumahnya Rena juga.
Nanti Rena tidur di sini.
Mama kangen banget sama Reina.
Aku juga.
Ya ampun, udah sehat sayang.
Kamu kok bawa Rena ke sini kok gak bilang sama aku sih?
Terserah saya kapan pun saya mau ngajak Rena ke sini.
Pa, jangan galak sama mama.
Papa galak ya?
Aku seneng banget loh Mas, Rena bisa datang ke sini, Mas.
Aku tuh udah kangen banget sama dia.
Oke. Kamu dengar ya.
Ibu panti mau datang ke sini.
Kamu jangan kaku kayak kemarin.
Ada peri cantik mungil di sini.
Ki, kenalin ini Rina, anak angkatnya Mas Al.
Oh gitu, Mbak.
Kenapa nggak anak dari Mbak Andin aja?
Biar jadi Aladin.
Maaf, Pak Bos, Bu Bos.
Sudah ditunggu di ruang tamu.
Oleh ibu panti dan perwakilan dinas.
Ki, buatin minum.
Saya juga ingin balik ke pos.
Kita ketemu sama ibu panti ya.